Lonjakan kasus COVID-19 di tanah air kian mengkhawatirkan. Presiden Joko Widodo pun
Memberlakukan PPKM darurat Jawa Bali yang berlaku mulai 3 Juli 2020.
Berikut pernyataan Presiden Jokowi.
Seperti kita ketahui, pandemi COVID-19 dalam beberapa hari terakhir.
Ini berkembang sangat cepat karena varian baru yang juga menjadi persoalan serius di banyak negara.
Situasi ini mengharuskan kita mengambil langkah-langkah yang lebih tegas.
Agar kita bersama-sama dapat membendung penyebaran COVID-19 ini.
Setelah mendapatkan banyak masukan dari para menteri, para ahli kesehatan,
Dan juga para kepala daerah, saya memutuskan untuk memberlakukan PPKM darurat.
Sejak tanggal 3 Juli.
Hingga 20 Juli 2021, khusus di Jawa dan Bali.